Sa, Papa kepikiran kata-kata Al tadi soal mobil merah yang keluar dari klaster Nirwana pada saat kejadian.
Dulu mobil kamu warnanya merah kan? Kamu nggak ada ke Klason Nirwana waktu itu?
Ya enggak lah, Pa. Kamu kenapa nanya aku sih?
Emang yang punya mobil merah itu cuma aku doang? Banyak kali, Pak.
Alhamdulillah. Semoga dia bisa meyakinkan Bu Rosa ya.
Pamit ya, Pak.
Ya, nanti di jalan ya.
Mah, toilet dulu, mah.
Tadi Al sama Andin kenapa, Pa? Kok mereka buru-buru pulang?
Jadi tukang ojek yang bersama Andin pada saat pembunuhan Roy itu.
Udah ketemu, Ma.
Dan sekarang lagi menuju ke Jakarta.
Ini soal Sumarno. Mati gue. Mereka berhasil nangkap Sumarno.
Oh, gitu, Pak.
Papa sih berharap tukang ojek ini bisa menegaskan ke Bu Rosa kalau Andin nggak bersalah.
Karena pada saat pembunuhan itu.
Andin lagi ketemu tukang ojek di luar klaster.
Lagi ngambil makanan, Ma.
Ya ampun, gimana ini?
masih gak bisa
Hasil terapi kamu itu bagus.
Jadi kamu tuh udah bisa jalan-jalan tapi pelan-pelan aja.
Gak usah pakai alat bantu lagi.
Alhamdulillah, Ma ya.
Berarti besok kita bisa pulang dong?
Iya dong, harus pulang kalau sudah sehat.
Mama seneng liatnya.
Udah ya, Nak.
Tunggu bapaknya di kamar aja ya.
Aku mau ketemu Bapak.
Bapak bilang kan mau datang.
Bapak nggak sayang sama aku ya?
Bapak masih ada urusan.
Pokoknya aku mau ketemu Bapak.
Apa yang terjadi sama bapak?
Apa Bapak memang ketangkep?
Sama orang-orang yang mencari dia itu.
aku mau ketemu bapak
Aku kangen Papa.
Kasian juga anak dan istrinya Sumarno.
Mereka pasti cemas karena Sumarno ditangkap Pak Angga.
Dia pengen banget ketemu bapaknya.
Ma, bisa tolong antar ke situ dulu?
Ya, sebentar aja.
Tadi Bapak telepon ke nomor Om.
Bapak pesan sama Om.
Kalau bapak mau mampir dulu beli mainan buat kamu.
Jadi mungkin ke sininya agak telat.
Jadi Papa kasih tahu Om.
Asik.
Bapak mau beli mainan untuk aku.
Bu, Bapak mau beli mainan buat aku.
Supaya dia nggak sedih.
Sumarno kan nggak bersalah.
Setelah Sumarno bersaksi.
Pasti dia bisa balik lagi ke Bogor.
Udah sadar lo.
Saya mau dibawa ke mana, Bang?
Gak usah banyak nanya lo.
Lo mau gue bawa ke Jakarta?
Gue harus kabur ini.
Mumpung dia ngantuk.
Mau ke mana?
Lo jangan pernah macam-macam.
Kalau lo mau selamat.
Itu tadi kamu ketemu sama teman teman Roy gimana?
Dapat sesuatu atau dapat petunjuk?
Tadi aku udah bicara sama mereka.
Dan mereka bilang.
Roy itu gak pernah bawa perempuan.
Ke tempatnya selain aku.
Makanya sampai sekarang aku pun juga heran sih, Mas.
Jadi lipstick itu punya siapa ya?
Ya udah nanti di rumah tanya ya.
Bagus juga ya band kamu ini, Pak. Pasti.
Nirwana pada saat kejadian.
Kan? Kamu nggak ada ke kelas Nirwana waktu itu?
Ya enggak lah, Pa.
Kamu kenapa nanya aku sih?
Emang yang punya mobil merah itu cuma aku doang.
Banyak kali, Pa.
Ya mungkin aja mobil merah itu emang dari rumah Nino gitu.
Kan di situ rumahnya banyak.
Enggak, Papa cuma mastiin aja kok.
Tapi seharusnya satpam itu bilang dari dulu.
Jadi bisa melidiki kasusnya lebih gampang.
Ya kan buktinya aja.
Buktinya aja belum jelas, Pak.
Mobil merah kan banyak.
Modelnya apa, mereknya apa.
Gimana mau dicari kalau keterangannya nggak jelas?
Aldebaran.
Ini tuh semua gara-gara dia, papa jadi nanya-nanya ke gue.
Sumarno pakai ketangkep lagi.
Nanti yang ada chat gue dibaca lagi sama orang-orang Aldebaran.
Gak apa-apa.
Kok gua kayak pernah lihat cewek itu ya?
Pulang yuk, udah malam.
Yaudah, kita balik ya.
Pa, Ma, kita balik ya.
Terima kasih Elsa, Nino udah menyempatkan datang ke sini.
Cewek itu kenal sama Pak Surya ya?
Kok mukanya kayak nggak asing ya?
Gue yakin banget pernah lihat tuh cewek.